Satu mempelai mengaku perempuan, pernikahan sama jenis terjadi di Desa Sekli, Kabupaten Halmahera Selatan, Maluku Utara.
Penyamaran terbongkar usai perias pengantin curiga dengan bentuk tubuh mempelai perempuan.
Pernikahan yang harusnya berjalan sakral justru berujung ricuh lantaran Naim Saban dan Dela Laundi.
Merupakan pasangan sesama jenis.
Penyamaran pengantin perempuan terbongkar usai perias mencurigakan bentuk tubuh yang berbeda dengan perempuan umumnya.
Atas kecurigaan tersebut, bidan setempat lantas melakukan pengecekan hingga terbukti mempelai perempuan adalah laki-laki.
Warga yang geram menggeruduk rumah pasangan sesama jenis di Desa Sekli, Gane Barat Selatan, Kabupaten Halmahera Selatan.
Tapi kemudian diperiksa oleh bidan, ketahuan bayi itu ada laki-laki.
Nah, saya perintahkan kepada Kepala Kankemenag, perintah Kepala KUA agar segera koordinasi membantu BN batalkan perkawinan itu.
Sekalipun tidak terdaftar di Kementerian Agama, tetap harus dibatalkan demi tegaknya hukum.
Nyaris dihakimi warga, pasangan tersebut langsung diamankan Babin Kamtibmas dan dibawa keluar desa.
Pasangan sesama jenis ini melangsungkan ijab kabul dan disaksikan pegawai pencatat nikah setempat pada Rabu 15 Mei lalu. Agus Suprianto, Kompas TV Halmahera.